Isu Kaesang Pangarep maju sebagai calon wali kota Depok pada Pilkada 2024 semakin kencang.
Setelah munculnya poster raksasa dari Partai Solidaritas Indonesia yang mendukung Kaesang.
Bertarung sebagai wali kota Depok. Dimintai konfirmasi tentang baliho tersebut, Kaesang.
Menyatakan foto yang dipasang oleh PSI itu berasal darinya. Ya, dukung. Fotonya juga dari
Saya kemarin saya udah supply foto-foto saya.
Saya udah foto, saya kasih semua. Kan saya udah bilang saya all out. Meskipun telah memiliki keinginan berpolitik, Kaesang mengatakan
Tidak melakukan konsultasi dengan Presiden Jokowi. Ia mengaku hanya berkonsultasi dengan
Sang istri Erina Gudono mengenai pilihan ataupun keputusannya. Saat ini Kaesang sedang
Menunggu pinangan dari berbagai partai politik untuk maju pada Pilkada 2024. Namun ia belum
Menentukan daerah pencalonannya.